Kita bicara soal lain, aplikasi BMW atau Berkas Mlaku Dewe.
Menjadi salah satu prestasi Desa Sukodono Sidoarjo.
Aplikasi ini diciptakan untuk mempermudah layanan administrasi bagi warga Desa Sukodono.
Aplikasi BMW atau Berkas Mlaku Dewe yang berarti berkas berjalan sendiri.
Merupakan jalan pintas bagi warga desa Sukodono yang akan melakukan proses administrasi.
Aplikasi yang dibuat oleh instansi Kecamatan Sukodono Sidoarjo ini.
Mulai digunakan pada Agustus lalu dan diresmikan oleh Wakil Ketua Komisi Pemberantasan Korupsi.
Ada beberapa jenis surat yang bisa diproses melalui aplikasi BMW.
Seperti surat keterangan pindah, surat pengantar keramaian, surat pengantar KTP, dan surat kelahiran.
Taufan, warga Sukodono misalnya, sejak pagi telah mengirim berkas ke kantor Desa Sukodono.
Untuk membuat pemisahan kartu keluarga dan surat kelahiran anaknya.
Meski data yang dia ajukan belum lengkap, operator tetap bisa memasukkan data pemohon.
Supaya segera diproses oleh pihak pelayanan kecamatan sambil menunggu data lanjutan dari pemohon.
Yang pertama sih yang pasti ini prosesnya lebih cepat.
Jadi saya nggak harus datang ke kecamatan seperti yang sebelum-sebelumnya.
Jadi ini cukup ke kelurahan.
Nanti juga kalau sudah selesai, kita biasanya terinformasi dari ini operator.
Kita dapat SMS gitu, jadi nggak harus bolak-balik lagi kita, seperti yang kemarin.
Ada 16 kantor desa yang terintegrasi untuk pemakaian aplikasi BMW.
Layanan ini merupakan fasilitas bagi warga Desa Sukodono guna menghemat tenaga dan biaya.
Kalau kita melihat apa yang
Melihat sebuah persepsi masyarakat terhadap layanan masyarakat.
Layanan pemerintah selama ini pasti layanannya itu sulit, ribet, tidak mudah, dan segala macamnya lah ya.
Yang konotasinya negatif.
Kami berupaya dengan kemampuan kami yang terbatas tentunya.
Menjawab semua problem-problem yang tadi saya sebutkan.
Kecamatan Sukodono juga menjadi rujukan bagi kota lain.
Serta memberi motivasi dan inspirasi untuk mengembangkan daerah lain di tanah air.
Tahun depan, Camat Sukodono akan meluncurkan aplikasi terbaru bagi warganya.